Gua harus suruh Agus menjalankan rencana gua yang selanjutnya.
Gue bukan nyari kesempatan ya.
Lo jangan marah sama gue ya.
Modus tau gak lo?
Modus-modus enggak lah.
Gue seneng deh lo tau kalau gue punya rencana.
Gue mau lo bantuin gue buat jauhin Rifki dari Michelle.
Jangan bercanda ya.
Gue tuh sama Rifki udah deket sejak lama.
Sama aja gue ngehianatin saudara gue sendiri.
Itu masalah lo, bukan masalah gue.
Gue bakal ngasih lo waktu satu hari buat lo mikir.
Lo lebih milih bantuin gue sama Rifki atau lo mau
Kesebar ke seluruh anak sekolah.
Davin sama Rara itu.
Gue gak mau hianatin persahabatan gue sama Rifki.
Tapi gue juga gak mungkin nyakitin perasaan Rara.
Dan ngebiarin dia dibully gara-gara ketahuan pacaran sama gue.
Sama siapa di rumah?
Nanti yang masakin dia siapa?
Kalian kenal juga dengan mami saya?
Jenazah yang kamu peluk itu mami saya.
Suami saya meninggal karena serangan jantung.
Enggak, kamu pasti salah.
Kita turut berduka cita ya.
Maaf ya El, HP Ibu lowbat dan Ibu baru lihat ada WA dari kamu.
Karena kamu nggak bisa telepon ibu.
Ibu udah ke kantor ya, El. Nanti pulang sore.
Kunci rumah Ibu taruh di tempat biasa ya.
Kalau gitu saya keluar ya, Kak. Mohon maaf ya, Kak.
Gila sih, gue amazed banget sama rencana lo ke Davin.
Pantesan dari kemarin lo nyuruh gue untuk jaga rahasia tentang video mereka.
Ya iyalah, kita tuh harus main cantik gitu loh, gak boleh buru-buru.
Sekarang tinggal Davinnya sih.
Well sih, gue kan ngasih dia waktu satu hari buat mikir.
Ya terserah dia sih, dia mau pakai mikir buat bantuin gue sama Rifki.
Atau dia mau video dia sama Rara.

Tapi menurut gue sih Davin bakalan nurut ke lo.
Ya secara satu sekolah juga tahu kalau bokap lo itu.
Konglomerat yang tajir melintir. Dan dia paling banyak nyumbang di sekolah kita kan?
Ya, Davin juga pasti nurut sama lo.
Ya udah deh, yuk.
Hai, gue denger-dengar kalian ngomongin Davin anak IPS ya?
Emang kalian punya rencana apa buat dia?
Gini loh, apa ya?
Jadi tante gue tuh baru buka butik gitu khusus anak muda.
Nah, gue pengen Davin jadi modelnya.
Aigo, kalau menurut gue sih kayaknya gak cocok gak sih kalau dia modelnya?
Oh, ya nggak apa-apa. Kalau menurut gue mending lo cari model lain deh.
Soalnya menurut gue Davin tuh gak cocok.
Supaya impact ke butik tante lo juga bagus kan?
Kalau modelnya bagus, ya kan?
Oh, eh, udah yuk.
Go, kalau Opa Davin jadi model, bisa-bisa yang suka sama Opa Davin makin banyak.
Udah, duduk, duduk sini dulu.
Kalau tadi beneran nyokap gue gimana?
Gue gak mungkin kuat, Rifki.
Ya, gue ngerti, Sel.
Cuma tiap orang itu punya waktunya sendiri-sendiri.
Dan kita sama sekali nggak bisa lari dari takdir itu.
Dan kita nggak tahu kapan waktunya itu datang.
Jadi udah, yang penting sekarang itu tadi bukan nyokap lo.
Nyokap lo masih ada, masih hidup.
Itu yang penting.
Hey.
Apa sih?
Woi, lu ngapain?
Gua harus suruh Agus menjalankan rencana gua yang selanjutnya.
Gue bukan nyari kesempatan ya, tapi kan gue emang harus.
Lo jangan marah sama gue.
Kita mau di sini aja atau tetap ikut kompetisi dance? Karena.
Tuh, udah telat, hampir telat malah.
Udahlah, gak usah ikut kompetisi dance aja ya.
Kenapa enggak? Haruslah.
Kumat deh lo, ngecap.
Udah tau rumah sakit, ngecap lagi lo.
Terus lu suka banget marah-marah sama gue.
Ngomong yang halus aja, yang santai aja bisa kan, gak usah ngegas.
Nah, gitu kan lebih enak.
Mas Pak Togar tau gak?
Bener kan kata gue? Bener.
Pak Togar WA gue bilang jangan sampai telat.
Dan kita harus ke sana sekarang. Kalau enggak, Pak Togar bakal ngasih kita hukuman lebih berat.
Jadi mendingan kita pergi sekarang. Ayo.
Gue kasih lo waktu di sini.
Banyak banget kejadian yang bikin panik.
Mulai dari ban motor gue yang dadakan kempes.
Owner cafe tempatnya kerupuk kulit kerja dadakan nyuruh long shift.
Terakhir berita soal nyokapnya Michelle yang kecelakaan, padahal enggak.
Gue curiga ada yang sengaja gagalin gue ikut kompetisi dance.
Dan satu-satunya orang yang paling bermasalah sama gue ya cuma Aldino.
Tapi Aldino kan gak tahu kalau gue sama Michelle dihukum ikut kompetisi dance ini.
Satu-satunya orang yang tahu ya cuma Riva.
Tapi gue yakin Riva bisa jaga rahasia dan gak akan bilang apa pun soal ini.
Apa jangan-jangan Aldino selama ini mata-matain gue?
Dan dia sebenarnya udah tahu kalau gue dihukum ikut kompetisi dance ini sama Michelle.
Ih, jahat banget.
Jahat, jahat itu biar lo bangun, ngerti?
Sampai jumpa.